Mas, tadi Reva nelfon Mas, ada apaan?
Iya, tadi Reva telepon, katanya dia mau ketemu sama papi di kantor.
Kayaknya aku udah ketebak deh Reva mau ngapain datang ke kantor dan mau ketemu sama Mas.
Pasti Reva mau minta izin untuk ikut acara cewek cowok oke itu, Mas.
Kayaknya sih begitu.
Iya, tempe terakhir.
Bah, ayo bah, salam, uang.
Bawa apa itu, Bah?
Mau makanan lah.
Saya baru pada makan.
Nemenin Abah makan sama si Neng supaya lahap.
Neng, Om ambilin piring ya.
Neng tong gitu atuh kan tadi juga janjinya apa?
Neng belum makan dari pagi. Coba nanti kalau Neng sakit kumaha.
Neng, Neng, kela.
Neng dulu yang makan ya.
Neng, tong gitu, Neng, makan dulu sayang.
Adik kita makan tangki can full.
Bah, makan atuh, Bah. Ayo tuh, Bah. Ayo, Bah.
Bah, makan atuh eh.
Lorok saya belum makan, brother.
Sabar atuh, Ding.
Enak, brother.
Nggak enak ya.
Saya teh nggak tega ngeliat si Neng kieu teh.
Jiga dirorotan, bro.
Aduh, susah lah yang jelasinnya, Pak.
Ntar aja lah, saya teh nggak bisa ngeliat si Neng teh sakit hati.
Mendingan saya yang sakit beneran.
Kalian aja yang terusin, Mang.
Heula, heula.
Biar Neng Raya teh menenangkan diri dulu.
Kalau Neng Raya sudah tenang, baru diajak ngobrol.
Tuang heula.
Kumaha tuh? Ya sudah.
Bentar, saya bujuk dia dulu ya.
Eh, sendal saya lupa.
Tah, makan, tah, makan, makan, makan, tah, makan.
Tong ambek-ambekan maneh mah.
kalau ada orang kurang diolah
Makanan mah makan terus.
Bener pisan.
Makasih banyak ya, Tante.
Hari ini udah mau makan sama Reva.
Terus udah jalan bareng Reva.
Reva, tante juga seneng banget.
Kita itu harusnya sering-sering kayak gitu.
Makan bareng ya kan.
Biar kita semakin deket.
Alhamdulillah, Reva juga seneng banget, Tante.
Aduh, gimana sih ini?
Apa aku mendingan pura-pura nelfon aja kali ya?
Mumpung nih tante udah sampai di sini ya kan.
Kamu usaha aja dulu telpon papi kamu.
Siapa tahu handphonenya udah aktif.
Udah aktif tante, nyambung.
Oh gitu. Jadi papi nggak ke sini lagi?
Ya nggak apa-apa sih, Pi.
Yaudah deh, hati-hati ya, Pi ya.
Yah, ini mah namanya nggak cocok, Reva.
Soalnya gini, tante itu denger si Boy ngomong sama tante.
Kalau deadline-nya tuh gak salah, ini nanti sore ini.
Oh, ya nanti aku akan usahain lah Tante secepatnya.
Ya udah, dengerin tante ya, Reva.
Kamu harus semangat. Soalnya tante itu dukung kamu sepenuhnya sama si Boy. Oke?
Ya udah. Makasih ya, Tante.
Kalau gitu berarti tante balik ke kantor aja dulu ya, sayang ya.
Oh iya boleh boleh tante, aku anterin ya sampai ke parkiran.
Oh, cantik, kamu mau nggak? Tante anterin aja.
Gak apa-apa kok, tante tuh gak keberatan kalau nganterin kamu, sayang.
Nggak usah tante, nanti aku bisa naik motor aja kan bawa motor.
Pakai motor ya? Lupa Tante.
Ya udah, terima kasih ya udah nemenin tante.
Kamu gak usah anterin tante ke parkiran, tante bisa ke parkiran sendiri sampai di sini aja.
Oh yaudah, tante hati-hati juga ya.
Ah, Reva, ntar kalau misalnya papinya udah datang, kabarin tante ya sayang ya.
Iya, tante tunggu kabarnya.
Dah, tante duluan ya.
Eh Reva, ini papi habis makan siang lagi menuju ke kantor. Kenapa?
Oh ya, nggak apa-apa sih, Pi. Cuma ini Reva udah di kantor Papi ya.
Reva ada yang mau diomongin sama papi.
Yaudah, kamu nunggu aja di ruangan papi. Nggak lama kok, bentar lagi juga papi nyampe kantor ya.
Mas, tadi Reva nelfon Mas, ada apaan?
Iya, tadi Reva telepon, katanya dia mau ketemu sama papi di kantor.
Kayaknya aku udah ketebak deh Reva mau ngapain datang ke kantor dan.
Mau ketemu sama Mas.
Pasti Reva mau minta izin untuk ikut acara cewek cowok oke itu, Mas.
Kayaknya sih begitu, tapi apa pun alasan Reva, Mas nggak akan ngasih izin dia ikut kontes itu.
Oke Reva, gue akan biarin lo berduaan sama papi lo. Biar lo tahu dan yakin kalau papi lo udah jadi robot gue.
Hah, dia mau aja nurut apa omongan gue.
Atuh Neng jangan gitu atuh lah.
Neng, bukain pintunya tuh, Neng.
Abah mah gak akan berhenti ngetok, Neng.
Kalau Neng belum bukain pintu mah nggak akan berhenti Abah mengetok.
Abah akan diam di sini terus sampai kapan pun.
Atuh geulis, ulah kitu-kitu teuing atuh sayang.
Kalau Neng akan gini terus, mendingan lupain aja itu si Kemot ya.
Ini mah udah tanda mungkin dari Allah. Kita kan tidak tahu, ya.
Mungkin Allah kan lebih tahu nih.
Ini mah udah tanda ini mah, Neng. Artinya Neng kudu ngelupain si Kemot, kudu nyari yang baru.
Ya, yang lebih baik dari si Kemot.
rekaman lalu kemudian berikutnya
Kamu terusin ya, saya mau nelfon dulu ya. Iya, Bu.
Assalamualaikum, Teteh. Waalaikumsalam, Akang Abah. Hari ini Akang Abah bisa ketemu saya nggak?
Aduh, punten pisan ini teh manis panggiung nasi ibu kota. Saya teh belum bisa keluar.
Karena ada kendala sedikit ini orok saya teh ya sedang ada musibah gitu.
Innalillahi. Emang kenapa Neng Oroknya? Dia itu sedang lagi di broke out sama pacarnya. Oh, kasihan. Itu dia, bukanlah dia teh. Jadi saya teh terpaksa.
Teh harus menemani orang saya di rumah. Iya.
Nggak apa-apa. Akang Abah juga harus mendahulukan kepentingan Neng Orok. Nanti juga kalau.
Kita sudah menikah, dahulukan Neng Orok baru saya, gitu ya. Ya, berarti saya tidak.
Salah pilih calon istri ya. Memang saya teh inginnya memilih ibu baru untuk orang saya.

waalaikumsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Abah.
Abah diajak ketemuan malah nolak sih?
Abah, dia kan perempuan.
Neng juga udah pernah ngerasain gimana rasanya disakitin, Bah.
Iya, Neng. Makasih ya. Neng udah ngejagain perasaan calon ibu baru buat Neng.
Tenang, Neng. Abah tidak akan mengecewakan dia.
Terlebih mengecewakan Neng.
Karena makan ya si teteh manis teh.
Menyarankan Abah suruh ngedahuluin Neng.
Ya udah tuh, Abah.
Kalau misalkan menurut Abah.
Dia itu calon istri yang baik buat Abah.
Kenapa Abah gak temuin dia aja?
Lagian Neng juga yakin kok Abah.
Dia itu sedikitnya pasti kecewa.
Karena Abah nolak pertemuannya.
Neng gak mau, Bah.
Ya, mending Abah tungguin aja sana.
Yaudah, Abah pergi dulu aja sana.
Ntar Neng makan.
Alhamdulillah diusir anak.
Benar ini nanya, jangan dibuang nanti makanannya.
Abah. Udah sana Abah pergi dulu.
nung abah ngomong aja deh
Nggak enak kalau dipaksa.
Wah, maunya juga.
Senyum dulu buat Abah.
Biar Abah bisa senyum sama si dia.
Salam, Mbah. Hati-hati.